Pembongkaran warung remang-remang di Jalan Bypass Mojokerto.
Senin pagi nyaris berubah menjadi ricuh setelah pemilik menolak warungnya dibongkar.
Pemilik warung membantah jika warungnya sering dijadikan tempat mangkal pekerja seks komersial.
Adu mulut ini terjadi antara petugas Satpol PP dan pemilik warung di Jalan Bypass Mojokerto,
Kecamatan Magersari, Kota Mojokerto.
Pemilik warung Yulianto keberatan dengan pembongkaran yang dilakukan petugas Satpol PP Kota Mojokerto.
Karena sekarang warungnya sudah tidak dipakai sebagai tempat prostitusi.
Ia menyesalkan pembongkaran yang dilakukan petugas Satpol PP.
Karena warung ini sebagai sumber penghasilan sehari-hari.
Alasannya ada perempuan nih.
Memang ada, Pak?
Alasan ekonomi.
Ya, ada sing janda barang.
Tapi sekarang nggak ada, Pak, ya ceweknya?
Habis kena, habis gitu anaknya tak suruh pulang semua.
Meski mendapat perlawanan, Satpol PP tetap membongkar paksa warung.
Karena sudah diperingatkan dua kali dan diberi waktu untuk membongkar sendiri warungnya.
Karena bangunan warung itu sering dijadikan aktivitas prostitusi.
Selain di pinggir jalan bypass,
Satpol PP juga membongkar warung di depan PLN Sekar Putih.
Di warung ini, Sutiati, pemilik warung,
Menyediakan sejumlah kamar yang disewakan untuk melayani lelaki hidung belang.
Selain membongkar dua warung diduga tempat prostitusi,
Kini Satpol PP juga sedang mengawasi 8 warung lainnya.
Yang selama ini disinyalir menyediakan wanita PSK. Agung Wibowo, Mojokerto.